Densus 88 masih terus memburu sisa-sisa anggota JAD di Surabaya.
Kali ini Densus 88 anti teror kembali menangkap satu terduga teroris warga Kedung Turi Minggu malam.
Penangkapan dilakukan setelah pelaku menjalani salat tarawih di tempat tinggalnya.
Warga perkampungan Kedung Turi Gang 3 Surabaya minggu malam digegerkan dengan penangkapan terduga teroris oleh tim Densus 88 anti teror.
Terduga teroris yang ditangkap merupakan warga perkampungan setempat berinisial EB, pria berusia 52 tahun.
Menurut keterangan Ketua RT, peristiwa penangkapan ini terjadi saat warga melaksanakan salat tarawih pada Minggu malam.
Menurut warga, EB merupakan pribadi yang dikenal cukup baik di lingkungannya.
Bahkan dirinya selama ini dikenal pernah bekerja sebagai housekeeping sebuah hotel di kawasan Tunjungan, Surabaya.
Belakangan udah.
Mas. Mm-mm. Iya. Berapa tahun tertutup? Sudah 2 tahun belakangan ini. Oh, 2 tahun belakangan. Iya, sudah. Hmm. Terus? Tadi kronologi penangkapannya gimana?
Waduh, kurang tahu saya pas terawih itu.
Saya dikasih tahu sudah ke sini, sudah dibawa.
Sekitar jam berapa, Pak?
Satu orang itu aja.
Selain menangkap EB, tim Densus 88 juga menyegel rumah EB yang berada di salah satu gang di Kampung Kedung Turi.
Wahyu Pratama, Surabaya.